Wih, lagi ada yang panen nih.
Warga bantaran Sungai Bengawan Solo di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Saat ini sedang menikmati panen raya jambu kristal.
Tingginya curah hujan saat pergantian musim seperti ini.
Membuat pohon jambu kristal yang ditanam di bantaran Sungai Bengawan Solo.
Menghasilkan buah melimpah.
Hasilnya, buahnya segar-segar.
Sedikitnya 2,5 ton jambu kristal segar.
Mampu dihasilkan dari 150 pohon yang ditanam.
Di lahan seluas 1.500 meter persegi.
Sementara panen raya seperti ini dapat dilakukan sebanyak dua kali selama satu tahun.
Jambu kristal Bojonegoro memiliki banyak penggemar.
Karena rasanya manis, daging buahnya tebal, dan bijinya yang sedikit.
Dengan harga Rp10.000 per kilogram dalam sekali panen.
Petani jambu kristal bisa memperoleh

Masa panen ini 2,5 ton.
Harga jual kalau dikuruskan itu 10.000 kali 2,5 ton.
Terdapat tiga lokasi budidaya jambu kristal di bantaran Sungai Bengawan Solo.
Yaitu di Desa Padang, Desa Mori, dan Desa Pagerwesi.
Dalam setahun, sentra jambu kristal ini menghasilkan 540 ton jambu kristal.
Ini di Kecamatan Trucuk, Bojonegoro.
Dan di sini potensi lokalnya adalah jambu kristal.
Ada di luasan 24 hektar.
Ada juga nih yang lagi menikmati hasil bercocok tanam.
Seorang warga Jalan Nur Sobah, Desa Setia Mekar, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi,
Abdul Rahman berhasil membudidayakan tanaman cabai rawit di lahan tak terpakai.
Berkat ketekunannya, bapak dua orang anak ini memperoleh hasil melimpah.
Dari belasan batang pohon cabai yang ditanam sejak
3 bulan terakhir.
Di tengah melambungnya harga cabai saat ini,
Tak terlalu dirasakan Rahman dan keluarganya.
Karena punya pohon cabai sendiri yang bisa ia petik sepuasnya.
Ketika cabai ini mahal, jadi alhamdulillah. Jadi.
Sangat membantu buat ekonomi saya.
Ya, lahan sedikitlah saya manfaatkan untuk nanam cabai.
Untuk sementara ini saya konsumsi pribadi.
Tak hanya dinikmati sendiri, cabai hasil menanam ini juga ia bagikan.
Kepada tetangga sekitar rumahnya.
Abdul Rahman menyebut akan menanam lebih banyak pohon cabai lagi untuk ke depannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.